Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengaku bersyukur dengan keputusan pemerintah pusat yang resmi menurunkan PPKM level 4 menjadi PPKM level 3 di Jakarta Senin malam tadi.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyatakan penurunan level PPKM tersebut sejalan dengan menurunnya jumlah kasus COVID-19 di Jakarta.
Namun untuk kegiatan pembelajaran tatap muka masih akan dipertimbangkan kembali.
Nanti kami akan pelajari.
Ya. Kita
Tidak boleh gegabah karena kita tahu di banyak negara terjadi sekolah dibuka, ternyata terjadi klaster baru di sekolah.
Ya, kita akan pelajari nanti Dinas Kesehatan, Dinas Pendidikan, dan lain-lain yang terkait akan mempelajari, nanti Pak Gubernur akan putus.
Kan indikatornya guru sama siswa harus sudah divaksin.
Salah satunya guru dan siswa selesai.
Ya alhamdulillah kan guru dan anak-anak kan sudah hampir selesai semua. Ya.
Kita sudah vaksinnya sudah 9, berapa tadi itu?
Juta sudah ya.
Sudah luar biasa dari target ya.
Insya Allah selesai di bulan ini, mudah-mudahan selesai guru dan anak-anak yang masih belum. Ya.